Lukman mana nih? Sekarang kita harus gimana? Lupa. Siapa tahu dia hilang. Udah kalau kayak begitu kita berdoa.
Aduh, aduh, dan aduh nih kalian semuanya. Kalian ngapain?
Pada ninggalin Lukman sih? Aduh, aduh, aduh. Malan kamu ngapain?
Dari rombongan kita. Lukman, kamu yang bisa dari rombongan kita.
Kamu tuh larinya lama banget.
Tahu ngapain sih?
Aku ini lagi menyelamatkan petunjuk harta karun.
Akhirnya kita dapat petunjuk tambahan.
Apaan tuh? Suara apaan ya?
Kabur.
Aduh.
Jangan makan.
Lukman ya.
Daging Lukman pahit. Jadi Lukman duluan ya.
Aduh, tadi suara apaan sih?
Kali itu namanya adalah serigala.
Senter mana senter? Gelap nih, nggak kelihatan.
Itu kayaknya tadi itu jatuh deh pas kita lari.
Sobri, terus kita gimana dong?
Kalau misalkan ada hewan buas nerjang kita gimana?
Ya namanya juga di hutan, ya pasti banyak lah hewan buas.
Kalau mau kita hadapin.
Oh, hadapin. Emang kamu bisa? Emang kamu berani?
Kayaknya ada yang kurang.
Udah komplit kok.
Nih, ada peta, tas, jaket.
Perasaan gak ada yang kurang.
Bukan satu lagi. Apa dong? Apa? Kurang.
Cepetan, cepetan.
Absen, absen. Iya.
Asun, aku, Indra.
Sobri, makhluk.
Lukman gak ada.
Dan Uyuy ke mana sih?
Tai, mana ya? Ini yang disebut
Dengan pucuk ditiba ulam.
Pun cinta, eh kebalik.
Saat yang tepat.

Gitar, saya nyanyi lagu romantis, terus.
Ustazah Nuyuy nongkrong di bawah tugu, tugunya di Kuala Namu.
Dengarkanlah sebuah lagu yang kupersembahkan hanya untukmu.
Ustazah, di malam yang indah ini, ku meminta terimalah cintaku.
Cinta yang mengalir di dalam.
Darahku, Ustazah, terima cintaku.
Ku mohon jawab sekarang juga.
Ustazah. Jawab dong, Ustazah.
Apakah kau mau menerima cinta yang tulus dan suci ini, Ustazah?
Alhamdulillah ya Allah.
Terus pas nengok, ih, serem banget.
Mari kita dapatkan kenyataan.
Ini yang bener yang di belakang.
Saatnya untuk menyatakan perasaan.
Aja ya.
Kau.
Langsung aja ya.
Akhirnya.
Akhirnya kamu.
Mau.
Kok jadi gitu mukanya?
Eh, tidak ah, apa.
Kemarinan Ustadz Jaki saya dikata Ustazah Nurul.
Sekarang Ustadz Musa saya dikata Ustazah Nurul.
Ganggu aja dah.
Orang lagi ngadem juga.
Kok sama kayak hayalan tadi?
Jalan-jalan ke Taman Mini.
jangan lupa kerupakan yang punya
Lukman mana nih? Sekarang kita harus gimana?
Lupa. Siapa tahu dia hilang.

Aduh, aduh, dan aduh nih kalian semuanya.
Kalian ngapain pada ninggalin Lukman sih?
Aduh, aduh, aduh.
Jauh dari rombongan kita.
Kamu yang bisa dari rombongan kita.
Kamu tuh larinya lama banget.
Aku ini lagi menyelamatkan petunjuk harta karun ini.
Kalau dimakan serigala gimana?
Aduh, aduh, aduh.
Itu mana,
Cerdas kamu.
Udah, sekarang tunjuknya apa tuh?

Yang bener itu Pakde.
Kita ikutin aja demi harta karun.
Banget deh.
Kamu aja yang baca selanjutnya nih.
Sobri, jangan banyak mengeluh.
Kita itu disuruh lompat kelinci 10 meter.
Gimana nggak pegel kaki aku?